Komisi Pemberantasan Korupsi memfasilitasi para tahanan dan terdakwa kasus korupsi.
Untuk melaksanakan sholat Idul Fitri di rumah tahanan Guntur Manggarai, Jakarta Selatan.
Sholat bersama bagi para tahanan di Hari Raya Idul Fitri merupakan sebuah tradisi.
Yang dilakukan KPK sejak tahun lalu untuk menghargai hak tahanan.
Yang beragam Muslim untuk merayakan hari rayanya.
Setelah melaksanakan sholat Id, para tahanan diizinkan untuk bersilaturahmi.
Bersama keluarga di Rutan KPK dengan jadwal yang lebih lama dibandingkan hari biasanya.
Yakni 3 jam perkunjungan keluarga.
Hari ini sebagian orang berkumpul bersama keluarga, namun berbeda situasinya.
Jika tersangkut dengan kasus korupsi di KPK.
Sudah ada produser Ausirio Ndolu Rio, apakah ada kunjungan keluarga?
Di Rutan.
KPK pagi ini?
Ya, selamat pagi Frida. Memang Komisi Pemberantasan Korupsi pada pagi hari ini
Memfasilitasi para tahanan yang juga merupakan tersangka kasus korupsi tertentu.
Untuk melaksanakan ibadah sholat Idul Fitri 1439 Hijriah.
Di Masjid Kusnul Khotimah Rutan Pongdam Jaya Guntur.
Yang berada di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan.
Mereka berangkat dari KPK beriringan sejak pada pukul 6 pagi hari tadi.
Dan sudah sampai di rumah tahanan Guntur sejak pada pukul 6.30 pagi hari tadi.
Untuk melaksanakan sholat Id sekitar setengah jam.
Lalu setelah itu, maaf, ibadah sholat Id dilaksanakan tertutup.
Dan mereka melaksanakan sekitar setengah jam.
Dalam waktu setengah jam dan mereka kembali ke rumah tahanan kelas.
Satu cabang KPK untuk diberikan kesempatan bersilaturahmi.
Dengan keluarga yang sudah menunggu sejak pada pagi hari.
Untuk merayakan Idul Fitri bersama-sama di rutan cabang KPK ini.
KPK telah memberikan jadwal yang cukup lama pada hari ini.
Untuk bersilaturahmi berbeda dengan hari-hari sebelumnya.
Di mana para keluarga jika ingin bersilaturahmi dengan keluarga.
jika ingin bertemu dengan keluarga
Bertemu dengan keluarga yang tersangkut kasus korupsi, mereka hanya diberikan waktu sekitar 2 jam.
Namun pada hari Lebaran ini, dalam hari ini dan besok hari.
Para keluarga diberikan kesempatan sekitar 3 jam untuk melaksanakan silaturahmi.
Dengan keluarga yang berada di tahanan KPK ini.
Seperti yang Anda bisa lihat di belakang saya, para keluarga sedang menunggu antrian mereka.
Untuk bertemu dengan para keluarga yang tersangkut kasus korupsi.
Dan pada hari ini mereka diberikan jadwal pada pukul 8.30 pagi hingga 11.30.
Untuk bersilaturahmi dengan keluarga mereka.
Dan setelah itu mereka para tahanan ini akan kembali menjalani masa tahanan seperti biasanya.
Dan besok hari para keluarga akan diberikan kesempatan yang sama untuk bersilaturahmi.
Namun dengan jam yang berbeda, yaitu pada pukul 10 pagi hingga 13 siang.
Dan seperti yang kita ketahui, di dalam rumah tahanan KPK ini terdapat beberapa angka kasus korupsi tertentu.
Yang juga masih mendekap di rumah tahanan ini, yaitu seperti Madeoka Masagung dan juga Irvanto yang.
Yang tersangkut dalam kasus megakorupsi KTP elektronik.
Dan lalu ada Wali Kota Mojokerto yaitu Masud Yunus dan juga Gubernur Jambi.
Beberapa waktu lalu masih menjalankan pemeriksaan di KPK, yaitu Zumi Zola.
Dan beberapa saat yang lalu saya sempat bertemu dengan keluarga atau istri dari Zumi Zola.
Yaitu Sherin Taria yang sudah melaksanakan silaturahmi dengan Zumi Zola. Dan
Namun beliau tidak memberikan komentar apa pun selain memberikan statement bahwa.
Zumi Zola dalam keadaan yang sehat walafiat begitu, Frida.
Dan pada hari ini KPK masih memberikan waktu sekitar masih.
Masih memberikan waktu sekitar kurang lebih 2 jam untuk memberikan kesempatan bagi umat muslim.
Yang akan melaksanakan silaturahmi di Hari Raya Idul Fitri ini.
Baik, Ausirion Dholu melaporkan dari rumah tahanan KPK.